Salam, salam sejahtera bagi kita semuanya.
Di sini Perry Warjiyo, Gubernur Bank Indonesia.
Sedang berada di Washington DC.
Pada hari Rabu 20 April yang lalu.
Ibu Menteri Keuangan bersama saya.
Memimpin sidang kedua Menteri Keuangan.
Dan gubernur bank sentral negara-negara G.
Di bawah presidensi Indonesia G20 tahun 2022 ini.
Salah satu agenda di bawah.
Finance track, jalur keuangan adalah.
Di dalam normalisasi kebijakan-kebijakan.
Khususnya negara negara berkembang.
Perlunya suatu bauran kebijakan.
Dalam menghadapi rentetan krisis-krisis global.
Krisis pasar keuangan global tahun 2008.
Dan sekarang, tentu saja.
Dampak dari perang di Ukraina.
Dalam kondisi menghadapi permasalahan yang sangat kompleks.
Solusi kebijakannya hanya satu.
Memang masing-masing otoritas mempunyai.
Dan koordinasi antar otoritas.
Dalam mengatasi permasalahan global.
Dan memperkuat ketahanan negara negara berkembang.
Sinergi dan koordinasi kebijakan apa?
Bauran kebijakan antara fiskal moneter.
Antara Menteri Keuangan dan Gubernur Bank Sentral.
Dan kemudian di dalam stabilitas sistem keuangan.
Kebijakan-kebijakan di sektor real.
Kemudian juga kemudahan iklim investasi.
Dan juga perdagangan maupun lain.
Secara nasional antara pemerintah.
Secara kelembagaan di stabilitas keuangan.
Antara Menteri Keuangan, Gubernur Bank Indonesia.
Di dalam masing-masing otoritas.
Yang kedua, bahwa Indonesia.
Mempunyai pengalaman yang kita ingin.
Dijadikan referensi di dalam policy mix itu.
Apa yang dapat kita share dari Indonesia?
Dalam transformasi sektor real.
Undang-Undang Cipta Kerja maupun yang lain.
Kuatnya koordinasi dan sinergi antara Menteri Keuangan dan Gubernur Bank Indonesia.
Koordinasi fiskal dan moneter sangat erat.
Ketiga, koordinasi dalam financial system stability.
Antara Menteri Keuangan, Gubernur Bank Indonesia.
OJK, LPS di bawah KSSK.
Dan lebih dari itu, bagaimana?
Sinergi, koordinasi, kolaborasi antara pemerintah, Bank Indonesia.
Dengan dunia usaha, perbankan.
Inilah yang menjadi contoh.
Dan kita suarakan di dalam.

Yang ketiga, ide.
Gagasan dan contoh Indonesia.
Itu juga sekarang juga terus dikembangkan secara
Di Indonesia kita sebut bauran kebijakan bank sentral.
Yaitu antara kebijakan di bawah moneter.
Kita sudah terapkan sejak tahun 20.
Sebagai salah satu referensinya Indonesia.
Agar bisa diterapkan di emerging market yang lain.
BIS juga mengembangkan yang mereka sebut.
Esensinya adalah bagaimana kebijakan moneter dan makro.
Sehingga mendukung stabilitas harga.
Dan stabilitas sistem keuangan.
Bauran kebijakan moneter dan makroprudensial.
Dan juga kita kembangkan di bawah KSSK.
Untuk stabilitas sistem keuangan.
Bahwa di bawah G20.
Ide, gagasan, dan tema.
Di bawah keketuaan Indonesia.
Satu, perlunya bauran kebijakan.
Yang kedua, pengalaman Indonesia menjadi.
Untuk menjadi referensi global.
Dan yang ketiga, alhamdulillah.
Itu juga sedang dibicarakan.
Dan menjadi referensi di global.
Dari Indonesia menjadi global.
Periwarjo, Gubernur Bank Indonesia.